Polisi menetapkan 5 tersangka dalam kasus pembunuhan Najamuddin Sewang, pegawai Dinas.
Perhubungan Kota Makassar. Polisi membongkar kasus ini berdasarkan bukti rekaman CCTV.
Proses penembakan dari 10 titik di sejumlah jalan yang dilalui, bukti proyektil,
Serta bukti percakapan korban di telepon selulernya. Polisi juga mendalami keterangan 25 saksi.
Kelima tersangka adalah Muhammad Iqbal Asnan, Kepala Satpol PP Kota Makassar sebagai otak
Pembunuhan, SU anggota kepolisian yang berperan sebagai penembak korban, CA sebagai orang yang
Mengancam korban, AS sebagai pembantu pembunuhan, dan SH yang mengancam korban dan bertugas membeli.
Senjata api serta pelurunya. Polisi memastikan motif pembunuhan ini adalah cinta segitiga.
Baik korban maupun otak pembunuhan.
Sama-sama menyukai R, pejabat di Dinas Perhubungan Kota Makassar. Ini di
Didasari atau dimotivasi oleh asmara. Dari situ kita kembangkan, ternyata.
Terkonstruksi perkara ini rupanya sudah direncanakan dari tahun
Ya, perkara ini atau rencana pembunuhan ini sudah direncanakan.
Dari tahun 2020. Dan ternyata
Pada tahun 2022 baru terlaksana. Dalam rilis ini berbagai barang bukti.
Ditampilkan, mulai dari dua sepeda motor masing-masing milik korban dan yang digunakan.
Pelaku saat penembakan, lalu sebuah pistol jenis revolver pabrikan lengkap dengan 53 butir peluru.
Pabrikan dengan kaliber 38 mm dan 32 mm, 3 selongsong peluru airsoft gun, dan satu buah.
Proyektil di tubuh korban. Dengan ini, Pak, mewakili keluarga dan pribadi saya, Pak, terima kasih banyak telah mengungkap.
Dengan waktu yang sangat singkat, dengan berbagai barang bukti, para tersangka, serta modusnya semua.
Pembunuhan terhadap Najamuddin Sewang terjadi pada 3 April lalu di Jalan Danau Tanjung.
Bunga Makassar. Pembunuhan ini awalnya diduga
Hanya kecelakaan lalu lintas. Tapi setelah pihak keluarga menemukan luka lubang di bagian punggung.
Dan tim Dokpol Polda Sulsel menemukan proyektil, pembunuhan ini mulai terkuak.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.